Kalian siapa yang membuat manuver? Keluar.
Tidak ada di dalam PDI Perjuangan itu yang namanya.
Main dua kaki, main tiga kaki, melakukan manuver.
Karena saya diberi oleh kalian sebuah hak yang namanya hak prerogatif.
Pun di situ sebagai kader di dalam pembukaan Rakernas itu. Jadi ya nggak ada tujuan ke mana-mana, dan sampai hari ini juga, sampai saat ini juga kita semua itu masih kumpul dengan semua kepala daerah yang ada.
Gubernur yang ada, fraksi, kemudian struktur partai dari tiga pilar.
Masih ada semua.
Jadi ya nggak ada habis ini ditujuin untuk si A, untuk si B, untuk si C.
Terus baper gitu.
Ya nggak ada kita ya.
Ya, seperti inilah PDI Perjuangan dalam membangun soliditasnya itu.
Ya kalau kemudian ketua umumnya kadang marah-marah.
Misalnya itu karena memberikan semangat dalam arti seorang ibu kepada anak-anaknya.
Jadi nggak ada yang wah lagi dimarahin ini.
Si ini punya ini itu ada salah, itu nggak ada. Kita.
Kita sudah terbiasa untuk sama-sama membangun soliditas ini.
Sebagai satu keluarga besar PDI Perjuangan.